Selanjutnya kabar dari Persib yang hampir pasti merekrut Carlton Cole.
Bekas pemain Chelsea dan West Ham yang sempat masuk tim nasional Inggris.
Pemain 33 tahun ini menambah kekuatan Persib.
Yang sebelumnya merekrut bintang dunia asal Ghana, Michael Essien.
Persib tidak puas hanya merekrut bintang dunia asal Ghana Michael Essien.
Untuk menghadapi Liga 1.
Klub asal Bandung, Jawa Barat ini juga mengontrak Carlton Cole.
Pemain yang 7 kali membela tim nasional Inggris.
Pemain berusia 33 tahun ini memulai karir di Chelsea.
Sebelum pindah ke sejumlah tim Liga Primer.
Di West Ham, ia menorehkan 55 gol selama 9 musim.
Ia juga pernah memperkuat klub top Skotlandia Celtic.
Dan sebuah klub Amerika Serikat, Sacramento Republic.
Saat ini Persib dan Cole tengah merampungkan negosiasi kontrak.
Yang telah mencapai 70%.
Sudah datang di Jakarta, namun belum sampai di Bandung.
Karena memang ada beberapa poin yang mesti dibicarakan.
Soal klausul kontrak barangkali dengan manajemen.
Jadi artinya belum 100%.
Kita kan butuh tracker setelah mendatangkan.
Fadil dengan seorang gelandang serang.
Persib juga memastikan merekrut satu pemain lokal berkualitas.
Yang akan diperkenalkan kepada Bobotoh.
Di launching tim Persib Bandung pada 2 April mendatang.
Freddy Bangun, Bandung.